Kita ke informasi berikutnya, Presiden Joko Widodo menyambangi Desa Waimuli di wilayah pesisir Lampung Selatan.
Yang menjadi salah satu lokasi yang terkena dampak terparah tsunami yang menerjang Selat Sunda.
Jokowi mengatakan sudah ada 2 hektar tanah yang siap digunakan untuk permukiman warga.
Dalam kunjungannya, Presiden Jokowi mengecek sejumlah lokasi di Desa Kunjir dan Desa Waimuli, Lampung Selatan.
Setelah tsunami menerjang pada 22 Desember lalu.
Seusai pembersihan puing, tahap selanjutnya membangun permukiman warga di tanah seluas 2 hektar.
Yang berjarak 400 meter dari bibir pantai.
Proses pembangunan diperkirakan selesai dalam waktu 3 bulan.
Selain dilakukan pembangunan, pendidikan, kebencanaan, dan mitigasi akan difokuskan pada Januari.
Mulai tingkat sekolah hingga lapisan masyarakat.
Ya, kita pengen ini, tadi saya sudah sampaikan ke Pak Bupati Lampung.
Selatan, ke Pak Gubernur, ke Menteri PU, ke BNPB.
Agar ini segera dilakukan penanganan, terutama memang ini setelah evakuasi selesai.
Kemudian nanti kita lihat yang dirawat di rumah sakit juga semuanya sudah bisa diselesaikan.
Kan kita akan masuk ke, tadi kan rakyat juga.
Minta agar segera rumahnya dibangun.
Kita akan masuk ke situ, ke tahap ada.
Hunian sementara, jadi langsung akan dibangun rumah.
Tapi di kira-kira 400 meter dari sini.
Ada tanah 2 hektar, ya, direlokasi, dipindahkan.
Karena lokasinya di sini memang.
Sangat rawan.